Tapi udah sold out. Udah jadi bucinnya Mr. Kiki. Oke lah CSQ, terima kasih sudah menonton video ini.
Jangan lupa like, comment, subscribe, dan share ya.
Miss Kiki dan Mas Randy di deskripsi ya.
Capek juga ya.
Biar nanti kalau ditanya YouTuber itu mulutnya nggak kaku ya.
Ini bentar tak perkenalkan ya sama pacarku ya.
Sebening miso ulam.
Kita tuh latihan, Mas.
ceritanya kan nanti kalau ditanya tanya
Nah, ini ceritanya kamera ya, Mas.
Inilah pasangan pacaran yang terkasih dan tersayang.
Ini pacarku namanya siapa, Mas?
Nah, itu namanya Randy, guys.
Nah, ini tuh kita nanti kalau misal ditanya-tanya.
Pasti kalian kan pengen tahu kan kita jadiannya tanggal berapa.
Terus habis itu kita tempat.
Nah, ini nanti kita kasih tahu ya.
Mas, kita kasih tahu bareng-bareng ya, Mas ya.
Yang kompak ya.
Yang kompak loh ya.
Kita jadiannya tanggal
3, 15.
Terus abis itu kalau ada yang nanya tempat ngedate favorit kita tuh di mana?
Tempat ngedate favorit kita itu di mana, Mas? Satu, dua,
Tuh kan, kompak lagi.
Emang pas loh Mas ya emang.
Kalau kompak tuh kayak gini.
Guys, pasti kalian penasaran kan tempat jadian kita di mana?
Tempat jadian kita tuh di mana, Mas?
Rumah. Ih, kompak banget. Aduh, ya ampun, Mas Randy.
Pasti kita berhasil.
I wanna say thank you for your presence.
You guys to.
Pakai bahasa Inggris tau gitu nggak Kiki terima, Kiki nggak bisa ngomongnya.
Udah terlanjur, Ki. Udah jawab aja.
Mas, itu pasti dia bilang kalau aku pinter banget kan bahasa Inggris.
Kepriwe kabare?
Nah, Siki nyong kedatangan tamu nih CSQ.
Mereka ini adalah pasangan yang sangat fenomenal.
Fantastis, bombastis, dan menggelegar tahun ini.
Langsung bae lah Cesku ya, kita kenalan.
Ada Mas Randy dan Miss Kiki.
Nek ngerti bahasa Jawa kenapa nggak dari tadi awalnya kan aku ya bisa jawab.
Pakai segala pakai bahasa Inggris lagi. Kan aku bingung.
Lah bahasa Jawa ya ayo lah langsung diwawancara.
Aku iso kok jawab kok. Mas, jawab.
Mas.
Jenengku Kiki, guys. Hai.
Pasti kalian pada penasaran banget kan sama mereka.
Ya pada baik, nyong juga.
Sekarang kita mau korek-korek dia.
Siapa sih yang lebih bucin?
Siapa sih yang lebih baper maksimal?
Siapa juga yang lebih care langsung.
Oke ya, langsung bae.
Sabar, cepetan pertanyaan ini.
Ini Nyong mau kasih pertanyaan. Ya.
Kalian jawabnya bareng-bareng.
Oke. Kan kita kompak saling mencintai kan ya, Mas ya.
Ya, ini pertanyaannya adalah.
Kapan sih tanggal jadian kalian?
Lah kok beda, Ces? Kepriwe sih?
Maksudnya bener Mas Randy 15 Januari.
Tadi Kiki keserimpet yo, kilap yo, maaf yo.
Mungkin masih grogi ya pasangan ini ya.
Kalian jadiannya di mana?
Mister YouTuber maksudnya itu.
Beneran si ini Mas Randy yang bener tukang bakso. Aku.
Aku sing salah Mas.
Kilap lagi, Mas.
Yo, sepurane lho yo.
Ya wis, berarti sekarang Mas Randy poinnya 2.
Sekarang lanjut maning.
Udah siap? Ayo siap.
SQ.
Ya, sekarang pertanyaannya adalah,
Di mana tempat ngedate kalian?
Otak Kiki kan cetek kan.
Kadang daya ingate iki.
Mister YouTuber yang bener itu.
Mas Randy ya jawabannya.
Mas, cepetan dong.
gak usah khawatir banget
Kamu tenang ya.
Kamu berdoa aja sama Tuhan.
Semoga papa gak kenapa-napa ya.
Gak usah panik.
Aku telepon mama dulu deh.
Sakit banget kaki kiri aku.
Aku angkat telepon dulu.
Papa tuh jatuh dari tangga.
Dan kakinya tadi kejepit.
Kayaknya keseleo parah, Din.
Ini Papa nggak bisa berdiri sekarang.
Ya ampun, astagfirullahaladzim.
Yaudah, Mama tunggu sebentar ya.
Sebentar lagi aku nyampe ke rumah kok.
Iya, cepetan ya Andin ya.
Udah gak apa-apa.
Kamu bisa pulang sendiri kan?
Kamu juga buru-buru kan ke kantornya?
Yaudah bisa taksi aja.
Dengan pasangan yang sangat fenomenal.
Sedang menggelegarkan tahun ini, Nyong bisa menarik kesimpulan, Cah.
Ya iyalah Mas Randy. Mas Randy ini keren loh. Apal semua. Tanggal jadian apal, di mananya apal, tempat.
Kandidat favorit juga hafal CSQ. Keren ya. Coba aja kalau semua cowok kayak Mas Randy, pasti cewek-cewek.
Lebih happy. Nah, CS ini paling pasti pada pengen nih ya punya kayak Mas Randy. Eh, tapi udah sold.
Udah jadi bucinnya Mr. Kiki. Oke lah CSQ, terima kasih sudah menonton video ini. Jangan lupa like, comment,
Subscribe, dan share ya. Oh ya, nanti Nyong bakalan cantumin Instagramnya Miss Kiki dan Mas Randy di
Deskripsi ya. Oke, dadah. Sep. Ya. Aduh, capek juga ya. Iya. Mas Randy, Miss Kiki, thank you lo ya. Thank you lo. Udah luangin.
Waktu loh. Iya. Makasih banget.
Makasih ya, Mas. Udah bikin Kiki menjadi wanita yang paling bahagia.